Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan menolak untuk merespon pernyataan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Yang menyatakan tidak akan mendukung pencalonan Anies Baswedan.
Ditemui saat melakukan kunjungan ke JCC Senayan pada Kamis malam, Anies menolak untuk memberikan tanggapan.
Dan juga menyatakan jika Airlangga tetap akan menjadi sahabatnya.
Enggak usah ditanggapin. Mudah-mudahan semuanya lancar. Beliau sahabat dan akan selalu jadi sahabat.